CNN Indonesia, calon petahana Gubernur Basuki Tjahaja Purnama dan Djarot Saiful Hidayat baru saja menyerahkan berkas pendaftaran. Diterima langsung oleh Ketua KPUD Sumarno dan saat ini Ketua Umum PDI Perjuangan turut hadir di kantor KPUD DKI Jakarta. Gubernur Ahok dan Djarot didukung oleh koalisi Partai PDIP, Nasdem, serta sejumlah partai lain seperti Golkar dan juga Hanura. Dan ditandatangani oleh calon gubernur Insinyur Basuki Tjahaja Purnama MM. Proses
Masih berlangsung, kita lihat di layar pendaftaran dari Ahok dan juga Jarot sebagai calon gubernur untuk DKI Jakarta 2017.
Dengan didampingi sejumlah elit partai, terutama ada Ketua PD Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Yang ikut mendampingi dan menyerahkan berkas calon gubernur Ahok dan juga Jarot.
Ada empat partai yang mengusung Ahok dan juga Jarot dengan bergabungnya PDIP yang baru saja semalam menyatakan dukungannya terhadap Ahok dan juga Jarot.
Artinya ada Golkar, Nasdem.
Yang sebelumnya telah mendukung Ahok dan juga Hanura serta diperkuat oleh PDIP.
Total dari jumlah kursi pendukung Ahok di DPRD dengan bergabungnya PD Perjuangan dengan jumlah kursi 28.
Artinya cukup gemuk jumlah kursi pendukung Ahok dan juga Jarot di DPRD.
Sebelumnya Ahok mendapatkan 24 kursi, 5 dari Nasdem, 5 dari Hanura, 14 dari Golkar.
Kemudian ditambah 28 dari PD Perjuangan.
Artinya ada 52 kursi pendukung Ahok dan juga Jarot di DPRD.
Ini secara hitung-hitungan politik sudah sangat kuat sebenarnya, meskipun ada sejumlah partai yang tidak mendukung Ahok untuk kembali maju dalam konstelasi pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Kembali kita akan saksikan seperti apa proses pendaftaran Ahok dan juga Jarot yang masih berlangsung di dalam.
Tadi sudah diserahkan berkasnya oleh partai pendukung.
Baik, selanjutnya persyaratan calon akan kami periksa nanti selanjutnya yang harus dipenuhi oleh kedua pasangan calon.
Dan kami akan berikan berita acara tentang kelengkapan atau ketidaklengkapan berkas serta apa saja yang perlu diperbaiki untuk selanjutnya.
Kemudian pasangan calon beserta tim wajib memperbaiki sampai dengan masa waktu yang kami tentukan.
Terima kasih, saya kembalikan kepada Pak Ketua. Ya.
Terima kasih Bu Dahlia.
Jadi sekali lagi kami.
Sampaikan tentang jadwal pencalonan kita.
Beberapa dokumen persyaratan yang sudah diserahkan kepada kami nanti akan kami lakukan pemeriksaan, Ibu.
Sampai dengan tanggal 23 untuk syarat pencalonan.
Tadi form B4 saja yang kurang.
Kesesuaian visi misi program pasangan calon dengan rencana pembangunan jangka panjang daerah.
Kemudian yang terkait dengan syarat-syarat calon akan kami periksa sampai dengan tanggal 29 September.
Dan nanti pada tanggal 30 September sampai dengan 1 Oktober, kami akan memberitahukan beberapa persyaratan yang harus dilengkapi, yang bisa disusulkan, diperbaiki sampai dengan tanggal 4 Oktober.
Nanti semua akan kami perbaiki.
Kami melakukan pemeriksaan kembali dan kemudian baru nanti tanggal 24 Oktober akan dilakukan penetapan calon yang.
Kami kira yang terkait dengan hal-hal pencalonan seperti itu.
Mungkin ada hal yang perlu disampaikan terkait dengan pencalonan.
Nanti mohon tanda terimanya form TT1 KWK partai politik disiapkan.
Kalau sudah, nanti kami akan menyerahkan tanda terima penyerahan calon. Ya, kepada juga mohon juga nanti diserahkan kepada staf sekretariat timnya, menyerahkan tim kampanyenya dan juga petugas yang akan memasukkan dalam sistem informasi pencalonan.
Sekretariat. Kami kira begitu.
Terima kasih kehadiran Bapak Ibu sekalian.
Ini banyak sekali wartawan yang dari pagi menunggu dan ingin mendengarkan penjelasan dari Bapak Ibu.
Terutama mobil khusus dari tim dari pasangan calon Bapak Gubernur Wakil Gubernur.
Kami persilakan penjelasannya apakah di sini.
Nanti kami itu untuk biar bisa diperhatikan itu.
Tapi sebelumnya kami ingin menyerahkan tanda terima pendaftaran pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Dan juga termasuk di dalamnya juga ada surat pengantar pemeriksaan kesehatan.
Dan kemudian ada juga buku panduan pemeriksaan kesehatan.
Apa saja yang harus disiapkan oleh calon sebelum pemeriksaan kesehatan.
Panduan yang diterbitkan oleh Rumah Sakit Angkatan Laut yang akan melakukan pemeriksaan.
Cahaya Purnama dan Bapak Jarod Saiful Hidayat. Kalau
Ingin memberikan keterangan.
Pers di tempat ini dan teman-teman komisioner.
Enggak.
Ahok Timur.
Baik, dengan diterimanya tanda terima oleh Ahok dan juga Djarot selaku calon.
Lihat ini tampaknya akan ada keterangan.
karena itu berarti asean merdeka dan jangka departed bukan hanya pagi cosasnya
Merah yang identik dengan warna PDI Perjuangan. Meskipun tidak ada logo apa pun di sana, logo partai.
Banteng begitu, namun ini bisa dicermati.
Alhamdulillah, baru saja kita saksikan secara resmi PDI Perjuangan dengan tiga partai, yaitu Golkar, Hanura, dan Nasdem.
Untuk menyerahkan formulir-formulir yang tadi.
Telah dinyatakan oleh KPU dari DKI bahwa sementara seluruhnya sudah lengkap, kecuali tadi adalah B4 yang harus merupakan suatu lampiran dari visi misi kedua calon yang telah didaftarkan namanya, yaitu.
Cahaya Purnama atau yang kita kenal dengan akrab adalah Pak Ahok dengan Bapak Djarot.
Insya Allah dengan telah dilakukannya hal ini, maka tentunya saya berharap pada 2017 nanti, pada saat yang telah ditentukan.
Bahwa pilkada daerah khusus ibu kota.
Jakarta ini kita akan melakukannya dengan cara berdemokrasi, aman dan stabil.
Demikianlah, sekiranya ada hal yang ingin disampaikan oleh kedua calon, maka saya sampaikan kepada mereka.
Ketua Umum Partai PDI Perjuangan, Ibu Megawati, dan tentu juga dari pengurus Partai PDI Perjuangan DKI maupun dari Hanura, dari Golkar dan Nasdem.
Empat partai yang mempercayai kami untuk bisa meneruskan membangun Jakarta yang telah kami mulai dengan Pak Jokowi sejak tahun 2012.
Nah, kita harapkan ini bisa.
Kita lanjutkan dan tentu kita sangat berharap di dalam pemilihan ini yang dipertandingkan adalah program, yang dikritik adalah program kami.
Yang diperlombakan program, bukan membicarakan suku, agama, ras kami.
Kita harapkan inilah Pancasila yang ditemukan oleh Bung Karno.
Yang jelas-jelas tidak bertentangan dengan agama yang kita yakinin.
Saya yakin Bung Karno waktu melahirkan Pancasila dengan sangat baik memahami arti dari hablum min Allah dan hablum minannas.
Buat yang Kristen Katolik, bagaimana mengasihi Tuhan sekaligus mengasihi sesama manusia.
Jadi kalau orang mengenal Tuhan Yang Maha Esa dengan baik, tapi tidak mewujudkan keadilan.
Sosial, berarti dia hanya hablum minallah, nggak ada hablum minannas.
Jadi kalau ada orang membenci orang lain karena dia sangat beragama.
Berarti dia salah mengikut Tuhan sebetulnya.
Di dalam bumi Indonesia ini.
Itu yang kita harapkan.
Kita bangga 71 tahun merdeka.
Kalau kami bisa terpilih.
Ini mewujudkan kita jauh lebih maju daripada Amerika yang membutuhkan 200 tahun.
Untuk bisa menerima perbedaan.
Saya suka ngeledek.
Bung Karno luar biasa waktu memikirkan semua.
Kalau Amerika, Bhinneka Tunggal Ika itu.
E pluribus unum itu digigit di paruh burung elang.
Kalau kita digenggam di burung Garuda kita.
Ini fondasi kita.
Bang Taufik Kemas, almarhum selalu katakan inilah empat pilar.
Pancasila, UUD 45, NKRI, dan Bhinneka Tunggal Ika.
Inilah yang kami ditugaskan oleh empat partai.
Khususnya dari PDI Perjuangan.
Untuk kita wujudkan, implementasikan menjadi nyata.
Di bumi Indonesia.
Demikian tadi kita lihat pernyataan terakhir dari Ahok.
Setelah diterima sebagai calon gubernur.
Yang sudah diresmi mendaftar ke KPUD. Tadi Ahok telah mengenakan jas merah tanpa banteng.
Tapi pernyataannya banyak sekali puji-pujian terhadap Bung Karno begitu.
Dan sudah selesai proses pendaftaran Ahok dan juga Jarot di KPUD.
Mereka sudah terlihat keluar dari gedung ataupun ruangan di dalam gedung KPUD.
Kita akan kembali sejenak usai jeda berikut, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.